Menu yang satu ini adalah inovasi dari kedai di Desa Bango Demak, Jawa Tengah.
Olahan cumi disusun dengan tusuk sate dan dihidangkan bersama kuah bakso.
Nah, untuk membuatnya, cumi dibersihkan, lalu bagian perutnya diisi dengan adonan bakso.
Setelah itu direbus hingga matang.
Jangan lupa pelengkapnya, yakni mie, daun bawang, serta seledri.
Saat dinikmati, sensasi gigitan cumi yang kenyal dengan adonan bakso yang gurih.
Membuat para pengunjung ketagihan.
Sejak membuat inovasi sate bakso cumi ini,
Kedai milik Mas Rohan pun kembali ramai didatangi pelanggan.
Apalagi wilayah Demak di pesisir sehingga hasil laut seperti cumi cukup melimpah.
Di dalamnya cumi itu ada gigitannya.
Ada dagingnya yang biasa dibuat dengan bakso itu.
Baru di tempat ini yang rasanya enak dan unik.
Demak sendiri kan mayoritas daerah pesisir.
Yang banyak budaya ikan cuminya.
Saya inovasikan atau kreasikan.
Supaya cumi itu menjadi kuliner Demak yang favorit itu.